Nama Rizal Ramli yang sebagai salah satu menteri yang dirombak atau digeser atau dicopot hari ini ditanggapi santai.
Oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama, menurut Ahok siapa pun yang menjadi menteri
Tidak memiliki hak untuk menghentikan reklamasi pulau di DKI Jakarta.
Seperti diketahui, Ahok sempat bersitegang dengan Rizal Ramli terkait moratorium penghentian pembangunan reklamasi.
Ahok pun mengatakan hanya presiden yang bisa melakukan penghentian reklamasi.
Dengan melakukan pencabutan sejumlah keputusan presiden yang mengatur tentang reklamasi itu.
Aku nggak tahu. Reklamasi kan bukan urusan menteri, urusan teratas presiden nanti.
Yang menentukan presiden, Kepres kan.
Jadi kalau mau batalkan reklamasi harus mencabut Kepres nomor 52 tahun 95 itu, sama yang satu Kepres lagi tahun berapa itu.
Dan itu juga mesti membatalkan Perda DKI loh.
Perda DKI tahun 95 kan udah membuat tentang reklamasi.